Istilah broker atau maklar identik dengan profesi yang menjadi perantara jual beli barang komersial.
Namun di Surabaya terdapat suatu komunitas yang menamakan dirinya Broker Sedekah.
Penyambung antara tangan di atas dan tangan di bawah.
Cari baju sama seragam juga.
Ya, ketika kita menemukan banyak masalah sosial di masyarakat, biasanya misalnya kemiskinan.
Nah, ketika kita menemukannya secara pribadi, kita kesulitan untuk mencarikan solusinya.
Dan biasanya hanya menuntut dan menunggu solusi dari pemerintah.
Nah, ini di Surabaya ada komunitas yang unik untuk membantu mencarikan solusi permasalahan tersebut ini.
Dengan menjadikan diri mereka sebagai broker atau makelar sedekah.
Jadi mereka langsung menemukan masalah di masyarakat, lalu mencarikan solusinya langsung di masyarakat.
Ya, broker sedekah. Sederhananya adalah makelar sedekah.
Komunitas yang dipelopori oleh ibu-ibu pengusaha dan
Rumah tangga dari Surabaya ini berkonsep menemukan kebutuhan dari masyarakat dan mencarikan donaturnya.
Uniknya, sistem donasi dilakukan dengan sistem lelang.
Jadi sistem lelang itu kalau ada permintaan bantuan, Mbak, ada kesehatan udah kritis.
Gitu kayak terus pendidikan atau apa kayak bagi sembako, bagi makan itu kita sehari sebelum kita biasanya buka lelangan Senin ke donatur.
Komunitas ini rutin membagikan makanan siap konsumsi setiap hari Jumat.
Dan membuka lelang sedekah setiap hari Senin.
Di hari-hari khusus seperti menjelang Ramadan.
Broker Sedekah dengan beberapa komunitas sukarelawan di Surabaya bersinergi membagikan sedekah tematik seperti.
Posko kesehatan gratis, atau basar sembako, buku, dan pakaian.
Ini tadi murah apa gimana?
Bukunya buat siapa?
Iya, seneng macam-macam.

Didirikan 2 tahun lalu, kini donatur broker sedekah sudah mencapai ratusan orang.
Dan kini, broker sedekah memiliki kepengurusan sendiri, membentuk yayasan dan mendirikan panti asuhan.
Wida Subianto, Surabaya.